Usai mengalami gejala darah tinggi atau hipertensi.
Pendengar, pakar kesehatan memperingatkan bahwa Australia kurang siap.
Sejumlah anak terpaksa dirawat di Rumah Sakit Jiwa RSJ Cisarua.
Ya kayak yang misalnya yang juara Buksi.
Selain memberikan edukasi di sekolah-sekolah.
Memperbedakan kita dan bagaimana kita bisa saling mengerti satu sama lain.
Akan lebih baik jika Anda mengurus sendiri pembaruan.
Jadi di salah satu jalur tadi, salah satu jalur yang saya sebutkan.
Jadi kamu juga jadi ada pikiran jahat juga.
Sebenarnya tidak simpel yang kita lihat gitu.
Palar Mafia selalu bersatu.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Udah lu aja yang ngisi gitu.
Jadi ceritanya gini, jadi dia awalnya itu bikin pusdiklat.
Pemanggilan lagi untuk yang diduga merupakan dua orang pemeran perempuan.
Dan ada juga informasi kalau truk memang mogok sebelum palang pintu tertutup.
Nemenin pelatih, yaudah nyari sensasi ini aja.
Ya berarti lu PPOP ya, bukan Ragunan ya? Karena beda kan tuh dua.
Jadi memang udah lama banget. Kalau slow pitch tuh lemparnya dia kayak lambung gitu.
Jadi apa pun hasil Indonesia masih harus melihat hasil pertandingan tim lain di grup lain.
Yang saya lihat itu adalah ada trigger di saat orang overcrowded dan di situ nggak bisa escape di situ.
Tapi pendidikan, saya lihat ya dokter dokter Dante sendiri juga mendapatkan pendidikan tambahannya bisa dari luar negeri ya.
Walaupun kalau kita lihat itu memang hanya kalau khusus untuk yang nazar pemilu itu.
Anies dan Muhaimin Iskandar ini cerdas.
Tahunya jalan itu dijual seperti apa warga, Pak?
Ini hukum tata negara.
Pasar Pabean juga diapit oleh permukiman multi etnis seperti etnis Arab, Tiongkok, hingga Jawa dan Madura.
Saya juga pengen benar-benar ada kesan bahwa dia emang hadir dari ruang tersebut gitu.
Bergabung malam ini bersama kami Bapak Silih Wasesa.
Yang lebih kelihatan overcrowded itu sebenarnya pihak ketiga ketika mereka lihat kita dari jauh.
Itu sudah berada di angka menyentuh angka 300 pukul 3 sore tadi.
Jadi kalau mau nyontek lagi ulangan dia.
Ada permainan di bawah begitu ya di pileg ini, jual beli suara. Soal Sirekap.
Neraca pangan itu kita tentunya selalu update ya, selalu update.
Jadi di barat Amerika.
Dan tetap rutin untuk mengkonsumsi isoflavon dari kedelai.
Karena itu orang sini pernah terbakar kepalanya.
Langkah pemerintah menaikkan harga BBM saat ini dinilai tidak tepat.
Ini merupakan zona yang disebut sebagai zona eksklusif hanya bagi kelompok tertentu saja.
Kalau emang bener-bener, wah kayaknya udah.
Itu yang dia benar-benar bisa mendukung daya apa namanya kita ya, tubuh kita.
Kalau misalkan lu dapet kesempatan, sorry.
Ada gesekan-gesekan antar negara ini.
Kita potong menjadi segitiga. Nah, kan tadi kan kita bilang roti panggang coklat. Coklatnya di mana sih?
Gue masih punya wishlist balap gue.
Revisi UU Penyiaran dianggap menuai sejumlah pasal kontroversial.
Itu agak sayang juga sih kita kalahnya.
Untuk pekerja paling tidak perubahannya di soal alih daya outsourcing itu dimasukkan lagi.
Sebanyak 14 tim yang terdiri dari 2 hingga 3 orang floris.
Nah, mungkin perlu saya kembali perkenalkan bahwa Dr. Diki Budiman adalah seorang epidemiolog.
untuk melihat perusahaan yang terjadi di sungai perogo
Tapi dalam hal ini sebagai rumah kita semua, kita harus berbuat sesuatu gitu.
Polisi lagi yang salah kan gitu ya.
Itu menunjukkan pernah terjadi magnitud gempa bumi 7 kelasnya.
Anya sendiri, ini tahun berapa sih kamu kuliah?
Yang akan pertama kalinya digelar di dua provinsi.
Dan saat anak ini berusia 13 tahun, dia telah bergabung sebagai gerilyawan.
Buah yang sering disebut sawo Belanda ini asalnya dari Amerika Tengah dan Meksiko.
Tapi yang kejurnasnya gitu, kejuaraan daerahnya gitu yang sama jago-jago ya gue nggak menang.
Saya datang ke sebuah mata air di wilayah Solo, Jawa Tengah, dipercaya sebagai tempat keramat.
Irfan yang merupakan anak bungsu dari tujuh bersaudara.
Dari tanah kita dijadikan.
Bagi yang ingin berkunjung bisa menyiapkan makanan kecil dan air minum karena perjalanan memakan waktu yang tidak sebentar.
Pasca kecelakaan beruntun di Tol Jakarta Cikampek kilometer 58.
Itu berarti benar pada kata-kata Anda.
Atau mungkin ada banyak TKI, TKW di sana yang kemudian lagi-lagi harus menunda perjalanan pulangnya ke Indonesia.
Hal ini berbeda dengan Kungfu Wing Chun.
Karena membiarkan masa percobaan yang berharga.
Kesulitannya sih ini sih, Mbak.
Dan sekitar 6.000 lebih banyak dari hitungan sebelumnya pada tahun 2006.
Itu yuk ya nanti soal rata dia suka, dia bisa deh pindah tuh.
Nah itu dari sana kepilih juara DBL.
Kesehatan warga Australia berulang kali menjadi pusat perhatian selama tahun 2000.
Artinya di satu sekolah itu jika warganya ada 100.
Itu saya pikir itu sudah jadi langkah yang.
Kulturnya Indonesia yang lebih kontemporari.
Pemilihan tempat bermeditasi disesuaikan dengan keinginan.
Terus untuk kalau cewek-cewek kan stylenya tuh kayak gimana.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Lo ada pertanyaan terakhir gak, Chen? Sebelum kita tutup.
Karena masyarakat yang masih terus menggunakannya.
Memanfaatkan ini pada big bignya.
Ada yang beratnya mencapai 2 kg untuk seekor ikan bawal.
Dan selain sebagai pengiring tarian, gamelan juga merupakan benda pusaka keraton.
Di antaranya, air seperti ini terjadi Desa Sidomulyo.